Pangeran seperti kamu.
Mampu membunuh seorang raja sendirian.
Ternyata kau juga berbakat menjadi badut.
Pasti kau habis kalah bertarung.
Buat apa kau bersemedi?
Karena nantinya kau akan kalah juga.
Jangan lari kau.
Aku tidak sedang ingin bergurau, Mahesa.
Tapi kau yang memulai.
Maka aku akan menghabisimu.
Itu tidak akan pernah terjadi.
Aku yang akan menghabisi.
Kalah dalam bertarung.
Itu sudah menjadi takdirmu.
Aku belum sembuh benar.
Karena itu dia berani menyerangku.
Dia juga belum tahu.
Kesaktianku.
aku akan menangkapmu
sejauh mana kesaktianku
aku ingin menginjau
Aku akan menang.
Aku
Ternyata dia masih sangat kuat.
Aku tidak bisa mengalahkan.
Baik, aku pergi dari sini.
Aku tidak akan membuang-buang waktuku percuma.
Hanya untuk melayani bocah gendut itu.
Aku akan meneruskan semediku.
Wah!
Aku sudah menguasai ajian-ajian tingkat tinggi.
Dan mempunyai pusaka-pusaka yang hebat.
Bisa mudah mengalahkanku.
Walaupun dia tidak sakti.
Tapi dia bisa mengalahkan.
Mahesa, berani kau menghina aku? Mahesa.
Sekarang aku adalah calon putra mahkota Pajajaran.
Aku baru saja membunuh Raja Karangsedana.
Mengapa kau tertawa, Mahesa?
Pangeran seperti kamu.
Mampu membunuh seorang raja sendirian.
Ternyata kau juga berbakat menjadi batu.
Dasar pangeran manja.
Katanya kau bisa membunuh raja.
Tapi baru kena tongkat saja sudah keok.
Dasar kau pecundang.
Sancang Lodaya. Ya. Eta teh Senopati.
Sancang Lodaya bodoh.
Bukan kebetulan berada di situ.
Pasti ada sesuatu di sana.
Ya, aku sangat yakin.
Kita beristirahat dulu di sini.
Kenapa paman bisa dirampok?
Sebenarnya gini, Raden, ceritanya.
Aku
Teu apaleun aman.
Nih, perkenalkan kami berdua teh.
Jawara lucu ti Panyalu.
Jadi begitu, Raden.
Paman tidak boleh berbohong.
Karena orang yang berbohong.
Pasti akan celaka, Paman.
Sebenarnya paman teh nggak.
Paman, berbohong itu dosa, Paman.
Dan jika kita banyak sekali dosa.
Kita akan ditempatkan di neraka, Paman.